Wakil Presiden Ma'ruf Amin mendorong penceramah agar disertifikasi.
Menteri Agama Fachrul Razi menyatakan program penceramah bersertifikat
Merupakan salah satu kegiatan Kementerian Agama berkolaborasi dengan sejumlah lembaga.
Seperti MUI, BPIP, BNPT, Lemhanas maupun akademisi dan juga para pakar.
Program ini bertujuan untuk meningkatkan kompetensi individu di bidang dakwah.
Yang memiliki wawasan keagamaan mendalam serta berlandaskan komitmen falsafah kebangsaan. Pertama-tama mari kita panjatkan
Pada tahap awal, program ini direncanakan untuk 8.200 pegiat agama Islam.
Dan bersifat sukarela, sedangkan untuk pegiat agama lain akan disusulkan bulan depan. Dalam rangka pembahasan RK tidak akan.
Pernah ada petunjuk lanjutan kita bahwa yang boleh berceramah hanya yang punya sertifikat. Tidak. Justru memberikan pembekalan ini kami harapkan semakin banyak penceramah agama.
Yang bisa menyatukan dalam ceramahnya antara masukan keagamaan dan masukan kebangsaan, wawasan kebangsaan dalam satu napas.